Nah, jadi untuk 2021 ini.
Berarti lu lebih milih untuk tetap WFA gitu?
Semua hidangan sudah tersaji apik nih, gak kuat deh rasanya buat nahan lapar lagi. Mari kita santap.
Tapi nggak ada tawaran untuk gue masuk ke Liga Pro kayak Kobanita.
Nah, untuk ini biasanya tidak perlu oksigen.
Kita bedah pertama adalah Virgin Galactic asal Amerika Serikat dengan Spaceship Two.
Waduh, sebuah PR besar ini.
Di sepanjang itu buktinya ada dan mereka punya fakta-fakta, data-data.
Penny Lukito mengatakan pihaknya telah menerbitkan Emergency Use Authorization.
Akan terjadi di masyarakat Australia.
Bisa dibantu untuk financingnya.
Serta hubungan antara pemilih dan wakil rakyat pasca pemilu dinilai tidak dekat.
empat tahun lalu kami memiliki pengalaman yang luar biasa di indonesia masters
Namun membangunnya itu kan sudah puluhan tahun yang lalu.
Tumbas kakung to mbok.
Bu, saya nggak punya ini, nggak punya itu. Selagi beliau ada, beliau kasih.
Itu kan perlu kedalaman dalam konteks bukan hanya pernyataan normatif.
Oh, kita sudah terbebas dari semuanya. Itu juga tidak bisa disalahkan kan, Pak.
Karena ya kenapa basket mulu, kenapa pelajaran enggak juga? Oke, harus seimbang dong ya.
Memutuskan untuk menginap selama 2 malam di sini.

Apakah memang koordinasi ini sudah berjalan dengan baik?
Juga ujung-ujungnya kita nggak pakai juga kan.
Ada daging ayam serta jeroan seperti ati ampela.
Karena adanya virus baru Omikron.
Terhadap 2.364 responden pada 14 Mei 2020.
Untuk melakukan ke MK ya, melaporkan bukti.
Saat ini hanya ada 6 perpustakaan umum yang dikelola Dinas Perpustakaan dan Kearsipan DKI Jakarta.
Ada harapan di Tiongkok sendiri sesudah ada 50 pengembang.
Sarapan roti lebih nikmat sambil ngopi.
Ke puncak perosotan. Sudah siap? Saatnya meluncur!
Nah, salah satu hal yang kami tawarkan untuk mencegah agar korban maupun pendamping korban.
Bahkan ada seluncuran yang bisa dijajal oleh pengunjung anak-anak.
Dan kita termasuk negara yang hampir tidak terpengaruh besar oleh keadaan global ya.
Di kawasan Cicadas, Kota Bandung ini langsung makan berat.
Apa apa kak? Boleh bilang kak?
Oke, baik baik. Saya akan kembali ke Prof Derajat.
Ruang tunggu di Stasiun Halim sangat luas.
Democracy like Australia.